Anda kembali di Indonesia Update bersama saya, Jihan Novita.
Saudara, Komisi Pemberantasan Korupsi KPK memanggil penyanyi Nayunda Nabila
Dalam dugaan kasus tindak pidana pencucian uang.
Yang menjerat ex-Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Kepada Kompas TV, Kepala Bagian Pemberitaan KPK menyebut
Nayunda diperiksa sebagai saksi kasus dugaan pemerasan dan gratifikasi.
Yang dilakukan SYL di lingkungan Kementerian Pertanian pada November 2000.
Nama Nayunda Nabila sempat disebut dalam sidang kasus Syahrul Yasin Limpo.
Di Pengadilan Tipikor Jakarta Pusat.
Saksi dari Kementan menyebut SYL membebankan anggaran Kementan.
Sebesar 50 hingga 100 juta rupiah untuk dana hiburan.
Termasuk mendatangkan Nayunda ke salah satu acara.